Kalian mau nggak jadi cucu nenek? Wah, pasti mau, Nek. Pasti Nek mau. Tapi.
Mau disuruh tidur sama Doraemon. Balik, balik.
Bang, bang, bang, bang. Ini pusing nih. Aduh. Aduh.
Oke. Untuk juara pertama lomba tarik tambang, lomba bakiak, dan
Juara dua lomba kerupuk dimenangkan oleh tim Haikal.
Ustadz Ridwan, silakan untuk memberikan hadiahnya.
Ini lomba tarik tambang. Silakan.
Ini untuk yang kerupuk.
Dan ini lomba bakiak. Lomba bakiak.
Selamat ya. Kasih tepuk tangan lagi dong. Selamat, selamat, selamat.
Diri di sebelah sana.
Untuk juara satu.
Lomba makan kerupuk.
Siapa lagi kalau bukan Butet?
Tepuk tangan dulu lah buat Butet.
Untuk juara kedua lomba bakiak.
Lukman dan Udin.
Waduh, seneng banget.
Selamat Udin ya.
Ya, baiklah, yang berikutnya.
Mendapatkan juara 3 lomba bakiak.
Kemudian juga juara dua lomba tarik tambang.
Juara satu lomba kerupuk santriwan.
Sobri, hidup Sobri, hidup Sobri, hidup Sobri, hidup Sobri, hidup Sobri. Pak Ustadz, saya yang
Nenek mau minta hadiahnya buat Sobri ya. Nih, selamat dong Sobri. Ayo dong, pinter.
Mulia itulah kuncinya.
Kalau begitu perlombaan kelas B.
Ting Kunanta.
Dulu semuanya. Dan akhirul kalam.
Kami selaku Ustadz.
Ustazah Pondok Pesantren.
Kunanta mengucapkan.
Di dalam perutmu.
Ada kodok ya?
Butet, habisnya aku lapar banget nih.
Hmm, berarti sama dong. Kita mau makan apa ya?
Afwan, Lilis, yang kamu bawa itu apaan sih?
Ini Roma Malkis coklat.
Yang double coklatnya, double malkisnya juga double enaknya.
Aku mau minta, aku mau minta.
Nah, ini baru namanya.
Pucuk dicinta, ulam pun tiba.
Sebelum makan, kita berdoa dulu.
Wah, tebal kali coklatnya.
Kalau kita makan dengan marga coklat itu pasti selalu enak, mantap.
Apa pun cara makannya, mau dibuka ataupun mau ditumpuk kayak begini, Roma Malkis coklat tetap paling enak.
Afwan, serunya makan Roma Malkis coklat karena double Malkisnya dilapisi lelehan double coklat bikin double enaknya.
Betul kau itu, Ayu.
Salah Lilis ya kau datang ke sini.
Lapar kami menghilang, perut kenyang, hati pun senang.
Aduh, afwan, ini semuanya jadi menunggu.
Positi, ada apa ini?
Ini saya didatengin adik saya si Lela.
Gendong ya.
Kalau Ustadz pribadi sih.
Pada dasarnya Ustadz mengizinkan dan membolehkan lah.
Tapi ada satu syarat.
Apa itu Pak Ustadz syaratnya?
Syaratnya jangan sampai mengganggu pekerjaan dan tanggung jawab positif di pesantren Kunanta.
Ya kagak, Pak Ustadz.
Tenang aja, Mpo.
Nanti kalau malam dititip ke Bella juga gak apa-apa.
Banyak ya, Iya, Mpok.
Man, aku boleh nitip ini nggak?
Udah.
Iya.
oh ya sudah
Iya.
Sekalian lah nitip.
Kalian ini memang anak yang paling ganteng ya.
Oh, pasti nih. Pasti nih.
Harus jadi santri yang baik baik ya.
Harus jadi santri yang soleh.

Harus jadi santri yang pintar semua ya.
Kayak cucu nenek nih yang paling ganteng.
Kalian mau nggak jadi cucu nenek?
Pasti mau.
Kasih nih mau.
Tapi Me nggak mau disuruh tidur sama Doraemon.
Balik, balik, Paman.
Bang bang.
Ini pusing nih.
Pisang dulu antem nih.
Itu kenapa itu? Lagi nangis sama begitu kenapa? Tenang aja, Pak De. Itu mau bocah lagi nangis.
Juga lantaran nggak mau ditinggal mau pulang neneknya. Oh, udah mau pulang kampung.
Oh, ke sini nengok doang.
Haikal kenapa nggak ikut nangis itu?
Ya namanya bocah temennya.
Ya nggak setia kawan.
Dia juga ikut merasakan kehilangan begitu.
Cari betul, cari betul.
Samar-samar kedengeran orang.
Dia makin kenceng juga.
Ah, tenang aja.
Kok nggak ada yang denger ya?
Nah, udah.
Udah, tenang.
Daripada kita teriak terus tapi gak ada yang denger.
Mendingan kita samperin aja.
Yaudah, kita bagi tugas.
Indra, kamu ke Pasrikiti.
Saya sama Haikal ke Pak Ustadz Ridwan.
Sama Ustaz Muhtar.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Aku tugasnya apa?
Aku kan belum.
Apa aja, apa aja.
Nah.
Pakde, Pakde, Pakde.
Eh.
Datang menghampiri seorang.
Kebiasaan kadang-kadang si Indra ini.
Assalamualaikum, Pak De.
Makasih, Pak De.
Nenek Sobri nggak sadar.
kalau pisang maksudnya udah makan
Nggak sadar loh, Pak De.
Kagak nggak sadar ya?
Kenapa bisa begitu?
Ntar aja deh.
Yang penting itu dulu.
Sobri janji deh.
Nenek boleh cium Sobri sepuasnya.
Boleh peluk Sobri.
Nek, bangun, Nek.
Sobri nggak peduli.
Diketawain sama teman-teman Sobri.
Tapi jangan kayak gini, Nek.
Ini boleh deh.
Kasih Sobri boneka.
Kasih Sobri terserang.
Nenek jangan kayak gini.
Kalau Sobri punya salah.